Puluhan pengemudi transportasi berbasis online melakukan unjuk rasa di depan kantor Gojek di Jakarta.
Dalam unjuk rasa kali ini, para pengemudi yang tergabung dalam gerakan Hantam Aplikator Nakal atau Gerhana.
Menuntut salah satunya adalah menolak menjadi moda transportasi karena sistem antara aplikator dan driver adalah kemitraan.
Dalam kami mengeluarkan kebijakan, gitu ya, buat kami mitra itu yang utama kami pertimbangkan dulu.
Jadi apa pun yang kami keluarkan, baik itu mengenai tarif, insentif, kesejahteraan mitra menjadi prioritas utama kami.
Jadi kalau kami melakukan penyesuaian, kami lakukan supaya mereka justru bisa menang di pasar.
Gitu, karena pemainnya cuma dua kan sekarang.
Apa pun yang kami lakukan adalah supaya supply dan demand-nya seimbang.